Saudara, Mahkamah Kriminal Internasional ajukan surat penangkapan terhadap Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dan para pemimpin Hamas.
Bagaimana ICC akan menangkap Netanyahu dan apa dampak dari perintah penangkapan ini?
Bagi penyelesaian konflik di Gaza, kita akan sapa pakar hukum internasional Hikmahanto Juwana.
Prof Hikmah, Anda menyatakan di salah satu laman online yang saya baca, ini.
ICC ini hanya sebagai lembaga penuntut, ia tidak punya kepolisian sendiri atau aparat untuk menangkap langsung.
Ini jadi salah satu hambatan. Lalu bagaimana nanti proses eksekusi bisa dilakukan?
Ya memang ini yang jadi permasalahan.
Jadi ICC itu bisa memeriksa perkara, bisa ada penuntut yang mengeluarkan surat penangkapan.
Tetapi bagaimana membawa misalnya Benyamin Netanyahu.
Dari Israel ke Den Haag, di mana ICC berlokasi.
Sementara ICC tentu tidak memiliki polisi, ya, karena polisi itu ada di negara-negara.
Nah, kalau misalnya ICC mau bekerja sama dengan polisi di Israel.
Pertanyaannya adalah apakah polisi Israel mau menangkap Netanyahu dan menyerahkan ke ICC?
Tentu tidak, karena polisi Israel justru akan melindungi Benjamin Netanyahu.
Dan mereka-mereka yang disebut oleh Karim Khan.
Nah, jadi ini yang menjadi permasalahan.
Memang ada ide bagaimana kalau misalnya Perdana Menteri Netanyahu akan keluar negeri.
Kalau misalnya negara sahabat Israel, mana mungkin negara sahabat Israel akan membawa Netanyahu ini ke ICC.
Sebenarnya tidak terlalu efektif surat penangkapan.
Terlebih lagi tidak efektif itu karena yang mau ditangkap misalnya kalau Hamas.
Mungkin bisa efektif kalau Hamas gitu ya.
Petinggi petinggi Hamas, jadi Yahya Sinwar dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya dari Israel, saya rasa tidak bisa.
Apalagi Amerika Serikat sudah menolak ya dan mendukung agar Israel tidak di.
Perdana Menteri Netanyahu tidak dibawa ke ICC.
Jadi tentunya saya juga pertanyakan.
Sebenarnya apakah ini dalam rangka untuk menyasar Hamas?
Dan supaya kelihatan adil maka dari pihak Netanyahu dan kawan-kawan juga akan ditangkap.
Padahal saya yakin para jaksa penuntut umum dari ICC juga paham.
Bahwa akan sulit membawa Netanyahu ke ICC.
Tapi akan lebih mudah membawa petinggi petinggi Hamas.
Untuk dibawa ke ICC.
Karena petinggi-petinggi Hamas ini kan tidak di negaranya.
Jadi menurut Prof Hikmah gini, mungkin saja justru yang disasar itu Hamasnya.
Bukan justru Netanyahu-nya begitu.
Karena secara katakanlah Israel bukan anggota ICC satu.
Yang kedua, mereka tidak punya aparat untuk melakukan eksekusi.
Mereka pun tidak bisa melakukan ekstradisi.
Kalaupun mereka meminta Israel untuk melakukan itu.
Mengirim Netanyahu untuk lewat ekstradisi ke Den Haag begitu.
Jadi artinya sebenarnya ini hampir tidak mungkin begitu.
Yang mungkin justru Hamas yang ketangkep begitu ya?
Meskipun dari apa yang disampaikan oleh ICC.
Memang Israel kan bukan anggota dari ICC.
Tapi kok ICC punya yurisdiksi.
Karena ICC mengatakan bahwa Palestina tahun 2015.
Yang artinya Palestina itu diakui sebagai negara.
Itu memang ada poin bagusnya.
Di mana Palestina diakui tidak hanya oleh UNESCO.
Tapi kemarin gagal untuk diakui sebagai negara di Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Tapi di sinilah ditunjukkan bahwa Israel itu adalah bagian dari tanah Palestina.
Israel itu dianggap sebagai tidak merupakan negara sendiri.
Buktinya Perdana Menteri Netanyahu yang ada di Israel.
Yang ada di negara Israel tetap disebut oleh ICC untuk ditangkap seperti itu.
Jadi itu ada positifnya ya kalau saya lihat dari surat penangkapan ini.
Lalu sebenarnya dampak besar dari permohonan ICC.
Bagi penyelesaian konflik di Gaza ini apa, Prof?
Sebenarnya kayak semacam akrobat hukum saja sebenarnya.
Mereka tahu bahwa ini tidak akan efektif.
Tetapi membuat Israel bereaksi, membuat Amerika Serikat bereaksi, ya. Ya.
Karena Israel mengatakan bahwa ini kan sebenarnya perang yang punya legitimasi.
Karena mereka melakukan serangan hak untuk membela diri mereka.
Hamas pada tanggal 7 Oktober.
Lalu Amerika Serikat juga sudah mengatakan.
Ini bukan perbuatan genosida, ini bela diri.
Bahwa yang mau dikejar itu adalah Hamas.
Bahwa sampai 34 ribu orang meninggal mungkin dianggap sebagai collateral damage gitu ya.
Masa yang mau dicari segelintir orang tapi yang kemudian menjadi korban meninggal sekian banyak.
Itu menurut saya tidak fair, tidak proporsional seperti itu.
Bukan, bukan anggota ICC, bukan.
Oke, berarti memang artinya instruksi penangkapan yang dilakukan, yang dikeluarkan ICC.
Ini bisa dikatakan lemah sekali ya, Prof.
Betul sekali. Jadi Israel bukan anggota ICC, Amerika Serikat juga bukan anggota ICC.
Maka ICC mendasarkan diri dan memiliki yurisdiksi kewenangan.
Karena ICC menganggap Palestina sudah meratifikasi dan kejadian ini kan di Gaza, di Palestina.
Sehingga ICC mengeluarkan surat penangkapan itu untuk bisa menghadirkan Perdana Menteri Netanyahu.
Dan tentu juga dari Hamas hadir di Den Haag untuk dilakukan penyelidikan.
Dan kemudian kalau misalnya penyelidikan selesai diajukan tuntutan di depan majelis yang ada di dalam ICC.
Jadi seperti tadi Prof Hikmah katakan, ini bagaikan akrobatik hukum tanpa penyelesaian yang jelas.
Jadi sekedar pemanis saja begitu ya Prof ya?
Terima kasih Prof sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam, sehat-sehat selalu.